Paling nanti bayar fidyahnya ke lembaga, kayak ke masjid atau ya paling ke masjid.
Itu bisa ditampilkan, diolah.
Sementara Lockyer Valley di sebelah barat juga terendam banjir.
Tapi kita juga harus melindungi ini masyarakat yang rentan miskin ini.
Perilaku hidup bersih dan sehat.
Yang pokoknya menurut tradisi agamanya, orang harus siap untuk menyerahkan dirinya pada Tuhan Allah.
Dan juga apa yang menjadi ciri khas.